Seperti inilah kesibukan relawan Rakyat Memberi yang digagas suami istri Juanda dan Nining Suhaini.
Di Kecamatan Panongan, Kabupaten Tangerang, Banten.
Setiap pagi hari, relawan yang merupakan ibu rumah tangga ini sibuk memasak dan mempersiapkan berbagai menu makanan.
Yang akan dibagikan secara gratis kepada warga.
Sedikitnya 150 nasi kotak berisi ayam, tempe goreng, dan sayuran dipersiapkan untuk dibagikan kepada pedagang kecil.
Pemulung, hingga pengemudi ojek online.
Salah satu pengayuh becak pun mengaku senang mendapatkan nasi kotak gratis di tengah pendapatannya yang minim.
Sehingga bisa menghemat pengeluaran.
Selain itu, aksi berbagi nasi kotak yang berisi bahan pokok dan vitamin.
Juga dibagikan kepada warga yang sedang melakukan isolasi mandiri di wilayah Kecamatan Panongan.

Suami istri ini mengaku tetap akan berbagi nasi kotak gratis meski tidak ada bantuan dari pihak lain.
Kegiatan sosial ini pun diketahui sudah dilakukan sejak pemerintah.
Memberlakukan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB pada 2020 lalu.
Kami kembali lagi melakukan dengan skala yang lebih besar.
Kalau yang dulu hanya sedikit gitu kan, hanya sepintas wilayah-wilayah di daerah Citra Raya saja.
Tapi sekarang meluas ke beberapa kecamatan dan digilir gitu setiap aksinya.
Selain kepada masyarakat dan warga yang sedang menjalani isolasi mandiri.
Kegiatan sosial ini juga dibagikan ke rumah yatim piatu.
Dalam menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-76 tahun.
Pedagang ketan di Jalan Darmo, Surabaya inisiatif berbagi.
Dan memberikan apresiasi terhadap petugas penanganan COVID-19.
Seporsi ketan merah putih yang biasa dijual dengan harga Rp6.000.
Disajikan gratis untuk para tenaga kesehatan, sopir ambulan, serta petugas TNI Polri.
Diterima ya, biar tambah semangat, biar nggak tambah ngantuk. Suatu.
Apresiasi buat kami tenaga relawan nakes untuk.
Pandemi saat ini. Jadi membuat kita semakin semangat.
Bagi pelaku usaha UMKM, aksi berbagi ini menjadi sebuah apresiasi dan penyemangat mereka.
Yang telah berjasa dan bekerja keras sehingga kasus COVID-19 di Surabaya kini melandai.
Akibat semakin berkurangnya kasus COVID-19 ini pun diharapkan sedikit demi sedikit.
Membuat pemerintah melonggarkan aturan PPKM.
Tim Liputan CNN Indonesia.